Kita beralih ke kota Surabaya.
Untuk pertama kalinya, puluhan ribu rumah di Surabaya teraliri gas bumi.
Gas bumi dialirkan dan langsung dapat digunakan untuk keperluan dapur di 24 rumah di Surabaya.
Satu di antara penerima aliran gas ini adalah Rumah Susun Penjaringan Sari.
Dengan program ini warga tak perlu repot lagi membeli tabung gas.
Inilah instalasi jaringan gas yang telah tersambung di dapur-dapur rumah tangga.
Di rumah susun Penjaringan Sari 3 Rungkut, Surabaya.
Senin kemarin, gas bumi resmi dialirkan dan langsung dapat digunakan untuk keperluan dapur para warga.
Dengan teralirinya gas bumi di Rusun Penjaringan Sari ini,
Maka sebanyak 24.000 rumah tangga di Surabaya sekarang sudah dapat menikmati dengan hemat penggunaan gas.
Jaringan pipa yang sudah dibangun dengan biaya APBN ini mencapai lebih dari 196 km.
Aliran ini tersebar di Surabaya Timur, Tengah, dan Selatan.
Aliran gas bumi yang masuk rumah warga dilakukan secara bertahap.
Pemerintah juga berupaya mendorong program konservasi LPG ke gas bumi.
Yang dinilai lebih ramah lingkungan, aman, dan tepat sasaran.
Ditargetkan pada tahun ini Kementerian ESDM akan menambah 53.000 hingga 59.000 sambungan gas rumah tangga baru di seluruh Jawa Timur.